Dan untuk mengetahui informasi selengkapnya sudah ada koresponden CNN Indonesia Albi Pratama di Jalan Asia Afrika, Jakarta Pusat.
Selamat sore Albi. Albi, bagaimana pantauan Anda soal kondisi genangan air yang terjadi di tempat Anda berada?
Ya, selamat sore Eva. Hari ini memang Jakarta diguyur hujan dengan intensitas yang cukup lebat sejak siang hari tadi sekitar pukul 12.30 siang.
Sampai dengan sore hari ini sisa-sisa hujan yaitu gerimis ini masih mengguyur kawasan ibu kota Jakarta.
Nah, tempat saya melaporkan saat ini di kawasan Jalan Asia Afrika, saat ini memang genangan sudah tidak terlihat.
Bahwa memang tadi sempat viral di beberapa media sosial dan juga laporan dari beberapa masyarakat yang memang melintasi kawasan Jalan Asia Afrika.
Sekitar pukul 1:30 sampai dengan pukul 2:30 terjadi genangan setinggi kira-kira 15 sampai dengan 60 cm di kawasan ini sendiri.
Sehingga itu mengganggu arus lalu lintas yang ada di kawasan ini.
Tetapi kalau misalnya bisa dilihat saat ini Eva, kondisinya sudah berangsur-angsur mulai surut seperti itu ya, bisa dikatakan sudah tidak terlihat lagi genangan.
Tapi memang masih banyak beberapa pengendara baik itu ojol ataupun beberapa masyarakat yang saat ini masih berupaya untuk berteduh dari guyuran hujan yang masih mengguyur kawasan ini sendiri.
Tapi memang kalau misalnya kita bercerita, tadi saya sempat berbicara dengan beberapa pengemudi ojek online yang memang pada
Siang hari tadi ketika genangan di sini terjadi menceritakan bahwa hujan yang cukup lebat mengguyur kawasan Jakarta mengakibatkan genangan yang tinggi di sini.
Dan beberapa kendaraan yang mereka miliki itu mengalami mogok.
Nah, untuk misalnya saya akan coba ajak beberapa pengemudi ojol yang mungkin masih ada di sini.
Tadi saya sempat berbincang juga.
Sebentar, Eva, saya akan coba panggil.
Bang, boleh minta waktunya sebentar, Bang?
Bang Hang ya tadi ya?
Oke, saya minta waktunya sebentar lagi Bang untuk menceritakan bagaimana tadi ketika banjir.
Menggenangi kawasan ini sendiri, Bang Hang.
Bang, tadi abang di sini banjir terjadi sekitar pukul berapa, Bang?
1.30.
Setengah dua siang. Setengah dua siang. Iya. Sampai jam berapa?
Sampai jam 2.30 lah, satu jaman.
iya satu jam
Pastinya seberapa tinggi? Pastinya.
Sih kalau nggak salah ya sudah melebihi knalpot.
Hampir di apa namanya sepinggang inilah.
Saya soalnya mengalami memindahkan motor dari sini ke tempat yang lebih tinggi daripada dataran sini.
Jadi saya lebih.
Tahu juga posisi airnya seberapa.
Banjirnya sendiri itu tiba-tiba meluap begitu saja secara cepat atau berangsur-angsur tuh, Bang?
Berangsur-angsur sih, tapi lumayan cepat.
Dari 1:30 sampai 10 menit.
10 menit sampai 15 menit itu udah langsung tinggi.
Jadi waktu saya share ke grup teman saya di WA, halte banjir gitu kan.
Baru sampai saya.
Karena motor saya belum kena.
Tapi pas saya lihat-lihat, wah motor saya juga udah mulai.
Mulai kena juga, udah mulai sampai knalpot.
Udah, saya akhirnya.
Memindahkan motor saya.
Terus teman-teman gue langsung pada lari-lari ke sini untuk memindahkan motor juga.
Ada berapa banyak motor Bang ketika banjir terjadi di halte ini nih?
Di saat jam 1 ini, itu kan memang lagi jam-jam sibuk untuk orderan food ya.
Ada kira-kira 15 sampai 20 motor yang.
Nggak nyampe lah 15 sampai 20-an lah ya.
Nah, itu kira-kira sampai itu.
Tapi ada beberapa yang pada langsung dipindahkan.
Yang beberapa juga yang nggak terselamatkan.
Kami juga ada punya dokumen-dokumen.
Benar-benar sampai roboh.
Karena genangan-genangan yang kuat dikena imbas mobil yang lewat.
Ada juga dokumentasinya ada juga.
Tadi kan sempat juga beredar di media sosial bahwa halte ini menjadi titik istilahnya orang-orang berlindung seperti itu.
Banyak juga warga-warga yang berlindung di halte ini sendiri, Bang.
Ya kira-kira lebih ramai daripada ini.
Lebih ya berdempetan semua.
Karena air sudah mencapai ketinggian sampai seperti.
seperti ini langsung
Oh, cukup tinggi bang. Iya.
Nah, sekarang kondisi motor abang dan juga teman-teman abang gimana ya?
Ada 3 sampai 4 orang.
Nah, sebagai pengemudi ojol yang sehari-hari beraktivitas untuk berkendara.
Kalau Abang sendiri harapannya gimana nih?
Menjelang musim hujan.
Harus menyiapkan apa kira-kira?
Menyiapkan sebenarnya sih nggak terlalu rumit ya.
Cuma untuk drainase atau saluran-saluran pembuangan air itu di.
Benahi atau dibersihkan oleh yang berkepentingan supaya untuk ke depannya kalau misalnya ada hujan dengan intensitas tinggi dan cepat, dia bisa teratasi, bisa langsung mengalir ke tempat yang semestinya.
Tadi juga banjir yang terjadi di sini itu surut dengan sendirinya atau ada petugas PPSU yang bersih-bersih atau bagaimana tadi?
surut dengan sendirinya
Kira-kira sampai sejam ke depan, kira-kira 45 menit itu banjir.
Pas 15 menit atau itu udah.
Jadi tanpa ada bantuan disedot atau apa, nggak ada.
Jadi ya kena sendiri.
Terima kasih atas waktunya, Bang Hang.
Semoga motornya baik-baik aja dan teman-teman bisa kembali bekerja dengan baik di cuaca yang hujan ini itu Bang ya.
Eva, itulah tadi salah satu wawancara saya dengan salah satu pengemudi ojol yang memang juga menjadi korban dan juga saksi ketika genangan membanjiri kawasan Jalan Asia Afrika sendiri.
Dan memang tadi tidak ada petugas PPSU yang melakukan aksi bersih-bersih setelah banjir terjadi di sini.
Tetapi memang ada beberapa catatan yang harus diperhatikan oleh pemerintah, khususnya pemerintah provinsi.
Seperti misalnya ketika memasuki musim penghujan, pembersihan dari gorong-gorong ini memang harus mulai dilakukan secara intensif.
Pembersihan sungai agar tidak lagi ada banyak sampah yang tersangkut di beberapa pintu-pintu air.
Dan juga kalau tadi saya sempat berteduh sebentar di halte yang berada di belakang saya ini.
Halte ini juga harus menjadi perhatian khusus karena selain menjadi tempat berteduh dari masyarakat yang sedang menunggu transportasi seperti ojek online ataupun bus.
Ketika hujan seperti ini sangat dibutuhkan.
Karena memang halte seperti ini bisa dilihat ini mengalami kebocoran di beberapa titik ketika saya berteduh.
Dan hujan tadi masih cukup lebat.
Kita masih harus menghindari tetesan-tetesan air walaupun saat berteduh di bawah halte sendiri.
Dan itulah yang harus menjadi catatan-catatan dari pemerintah.
Jadi tidak hanya memperbaiki trotoar saja, tetapi juga harus melihat bagian bawah trotoar itu ada drainase yang harus diperhatikan begitu.
Albi Pratama melaporkan langsung dari kawasan Jakarta Selatan.